Dibanjiri makanan enak. Apa pun yang ingin kumakan selalu disediakan dengan.
Lalu entah gara-gara vitamin yang kelewat banyak.
Atau gara-gara kebiasaan makan enak dalam jumlah yang banyak.
Yang jelas sama seperti orang tuaku yang terbiasa menjejaliku.
Dengan banyak makanan.
Aku juga jadi terbiasa makan enak.
Melihat ke masa lalu, siapa yang bisa menyangka?
Gadis krempeng yang tak doyan makan itu kini beratnya.
Hah? Emang naik berapa kilo?
Buat gue aja deh.
Jangankan 10 kilo, 20 kilo juga gue terima.
Jangankan 20 kilo, 30
Kilo juga gue kasih kalau bisa.
Paling enak emang jadi lo ya, Nat.
Udah tampang lo cantik, badan lo oke.
Beruntung banget deh jadi lo.
Beruntung gimana juga?
Lo tau sendiri kan, cowok tuh gak pernah ada yang betah deket-deket gue lebih dari seminggu.
Gue gak tahu.
Sebenarnya salah gue apa sih?
Kok gak ada cowok yang mau deket-deket gue?
Padahal gue udah usaha loh mupeng.
Nih, sekarang gue mesti gimana dong?
Daripada gue, Nat.
Lo tau nggak, ini baju nih ukurannya tuh XS.
Tapi tetap aja masih kegedean di badannya gue.
Gue udah bosen deh beli baju di counter-counter anak-anak kecil tuh.
Sampai kemarin terakhir gue beli ini baju, mbak-mbaknya tuh nanya sama gue.
Baru lulus SD ya, Dek?
Udah nyampe, Non. Ada di ruang makan. Iya.
Tunggu sebentar.
iya tunggu sebentar
Kimi, katanya lo diet.
Tapi kerjaan lo makan beginian.
Pantesan aja berat lo naik terus.
Empat loyang ini habis dalam berapa hari?
2 hari.
Ya ampun, Kimi.
Berarti dalam 5 hari lo ngabisin 10 loyang dong.
Duh, lo semua tuh pada bawel deh.
Gue tuh lagi stres nih mikirin berat badan gue.
Mendingan lo berdua temenin gue makan kue ini aja ya.

Nah, ini buat lo berdua.

Jadi lo stres gara-gara berat badan lo naik terus.
Terus berat badan lo naik gara-gara kebanyakan makan kue kayak gini.
Tapi sekarang lo mau ngilangin stres dengan cara makan kue dengan lebih banyak.
Loh, itu kayak lingkaran setan dong namanya.
Gini aja deh, sekarang lo berdua biarin gue makan kue ini dulu.
Abis itu ntar lo anterin gue ke akupuntur buat ngurusin badan, oke?
Lo kok mau? Biasanya kan takut disuntik.
Buat kue ini.
Apa sih yang enggak?
Gak salah nih.
Nyantai aja lah.
Pasien berikutnya, Nona Kimi.
Kita tunggu di sini aja ya.
Mudah-mudahan keluar dari sana lo cepet kurusan.
Aduh, kok gemuk ya? Makanya jangan gemuk-gemuk kayak saya.
Bawah sama gedenya.
Itu karena saya nggak suka melihat.
Yang banyak disukai orang-orang.
Jadi, saya memang pengen kelihatan lebih sintal begini.
Alah, kayak gitu sintal.
Semuanya, bukannya cuma ditusuk jarum suntik sekali aja.
Ya emang ditusuknya sekali aja, cuman kan di seluruh bagian badan.
Di banyak tempat di seluruh badan.
Kalau yang ini apaan, Sus?
Itu buat ngasih aliran listrik di jarum-jarum akupuntur.
Pakai disetrum segala, Sus.
Ya iyalah, bener, serius gitu.
Yang ini bekas apaan, Sus?
Oh, itu kayaknya bekas pasien yang tadi deh.
Soalnya kalau misalkan ditusuk gemel sedikit gitu, ya berdarah-darah gitu.
Hah? Kok pakai berdarah segala sih, Sus?
Sus, suster, tolong, suster, kuping saya berdarah.
Suster, suster, saya nggak jadi ya, suster. Maaf banget, tapi permisi suster.
Cepet.
Amat, Kim. Ayo buruan kita kabur.
Lo gak jadi akupuntur ya? Aduh, akupuntur gak cocok buat gue.
Mendingan cari-cari diet lain yuk. Ayo cepetan.
Ini dia nih cara diet paling bagus, aman dan sehat.
Kalau mau beneran diet, Kim, ya jebur lah. Masa bertengger di pinggir kolam renang terus?
Sabar deh, lo gak bisa ngeliat orang seneng banget sih.
Bener lagi kata Mila, Kim. Lo tuh kalau mau kurus harus berenang.
Masa bolak-balik doang udah sejam? Gue aja udah.

Aduh, aduh. Kenapa? Aduh, gue capek banget deh. Gue udah gak kuat lagi.
Gue mau nyantai dulu ah. Sini, sini.
Aduh, capek banget gue.
Kim, yang penting kan niat lo buat olahraga hari ini tercapai.
Terus, kapan lagi dong kita berenang?
Tahu ah, percuma aja gue berenang, makan gue aja tambah banyak.
Ih, Kim, lo tahu kan, makan habis olahraga kan malah bikin kita gemuk.
Kita ngerti deh.
Ke mana dari tadi gue cariin?
Di mobil, di kelas.
Halah, udah deh, lagi ada penampakan bagus nih.
Miki sama si Todo mana sih?
Alah, udah deh.
Moga-moga next time dia lebih peduli sama lo.
Atau Viro itu pura-pura jutek buat nutupin suka sama lo.
Kan biasanya di film-film suka gitu.
Please deh, Nat, gak usah ngehibur gue.
Walaupun di dunia ini cewek tinggal gue doang.
Oke ya, siapa berikutnya?
Anak-anak kelas 3 lagi pada foto-foto buat buku tahunan.
Penting gitu? Emangnya kita ikut di foto juga ya?
Aduh, bukannya gitu, Nat. Tapi lo tahu dong, dari tahun ke tahun,
Foto-fotonya anak-anak kelas 3 itu selalu disimpan di kantor administrasi.
Sebelum dicetak di buku tahunan.
Berarti fotonya Kak Viro bakalan di situ juga dong.
Buat apa juga fotonya Viro? Mending orangnya.
Lo nyindir gue ya, Nat? Kalau gue bisa milih, gue juga bakal milih orang daripada fotonya.
Tapi masalahnya kan orangnya nggak mau sama gue.
Gue udah tanya kok, katanya foto-foto itu bakal langsung dicetak siang ini juga.
Soalnya besok mau dipakai buat buku tahunan.
Gawat, berarti kita cuma punya waktu siang ini buat nyolong tuh foto.
Aduh, Nat. Lagian tuh foto kan gak bakal cuma dicetak sebiji.
Lagian tuh, yang namanya buku tahunan tuh cuma pakai satu foto.
Gak ada salahnya kan?
Kalau kita minta sisanya?
Ketahuan gimana?
Jadi lo gak kasihan nih sama Kimi yang ngebet banget pengen punya foto Viro, hah?
Kayaknya Bu Rima lagi sibuk deh ngurusin absen bulan ini.
Pasti bakalan lama kalau kayak gini.
Tapi gimana dong? Ntar fotonya keburu diambil sama panitia buku tahunan.
nah ada apa sih
kayanya ini tuh
Si Ibnu datang.
Kita ajakin pura-pura berantem.
Lo ngapain yang nyuri tas gue?
Lo harus bantuin kita bertiga ya.
bantu bantu ya ya
Pura-pura berantem, ntar gue panggilin si sapi.
Nggak bisa berantem.
Gua traktir bakso, makan bakso.
Bu Rima, Bu Rima, buruan Bu, keluar Bu.
Ada yang berantem, Bu, di luar, Bu.
Alah, paling kerjanya anak-anak iseng.
Kalau ini beneran kok, Bu, beneran.
Kantin apa WC yang bener yang mana?
Di kantin dekat WC, Bu.
Ayo, Bu, cepetan Bu, keluar Bu, yang ada keluar Bu. Itu nanti aja deh, Bu.
Kimi, ntar aja deh lo melototinnya di rumah.
Sampai bego juga boleh.
Tapi jangan sekarang.